Kondisi Tanti akan membaik asalkan ada Haris di sini.
Nah, mumpung kalian ada di sini, kalian tolong jagain Tanti.
Mama besok mau keluar kota. Mau coba cari pengobatan alternatif untuk Tanti.
Ma, aku nggak setuju kalau Tanti dibawa ke pengobatan alternatif.
Dia itu lebih baik diperiksa secara medis.
Ini sudah jadi keputusan Mama.
Mama tahu apa yang terbaik untuk Tanti.
Gak ketemu juga.
Udah, saran aku.
Mendingan.
Dibawa ke rumah sakit jiwa aja, Ma.
Gak mungkin Mama bawa Tanti ke rumah sakit jiwa.
Dia itu kan menantu mama.
Dia anak mama, Ndi.
Mana mungkin Mama bawa dia ke rumah sakit jiwa.
Ma, ya mau gimana lagi sekarang?
Satu-satunya solusi itu adalah bawa Tanti ke rumah sakit jiwa.
Daripada dia di situ cuma berdua sama mama.
Ya makanya kamu cepet pulang.
Dari tadi mama cuma minta kamu cepet pulang aja susah banget.
Kamu emang udah.
Kalau aku paksa dia pulang ke rumah mama.
Setelah semua hal yang terjadi.
Dan sikap mama juga gak pernah bersahabat sama Riri.
Sangat beralasan kalau Riri keberatan.
Kita pulang ke rumah kamu aja ya.
Kalau kamu keberatan.
Gak apa-apa, aku ngerti kok.
Biar aku aja yang pulang ke rumah mama.
Sementara aku temenin Mama sampai kita bisa nemuin Mas Haris.
Dan bujuk Mas Haris pulang.
Kita kan suami istri.
Emang udah sepantasnya sama-sama terus kan?
Kasian mama sama Tanti.
Kamu gak keberatan kita balik lagi ke rumah mama?
Ya udah kalau gitu.
Nanti sepulang aku kerja.
Kita ke rumah mama.
Dia sampai seperti itu gara-gara selalu cemburu.
Kamu yakin mau balik lagi ke rumah Andi?
Gak ada pilihan, Mam.
Faris juga gak mau pulang.
Kasian Mama Iren sendirian di rumah.
Kan kalau aku nggak pulang.
Riri, ngapain sih kamu mesti pulang ke sana lagi?
Kamu tahu Ranti sudah gila.
Dalam keadaan sadar saja dia sudah mencelakai kamu.
Papa tidak mengizinkan kamu ke sana.
Tanti gila itu sedikit banyaknya gara-gara aku.
Aku ikut andil dalam masalah ini dan.
Aku udah memutuskan untuk merawat dia.
Biar aja dia gila, kenapa sih? Kenapa kamu mesti pikirin?
Dia sudah mencelakai kamu.
Benar papa kamu siri.
Ini pasti gara-gara kamu kenapa Riri mau pulang.
Ini keputusan aku sendiri, Pak.
Ri, udah gak apa-apa.
Kalau emang gak diizinin sama papa kamu.
Biar aku aja yang pulang.
Kamu di sini.
Itu sama aja bohong dong.
Kalau kamu pulang, Riri pasti ikut pulang.
Kamu ini gak sayang sama Riri.
Tahu nggak? Papa tuh lebih senang kamu tinggal di sini.
Kasian sama Tanti, Pa.
Dia itu gila gara-gara banyak masalah, dia kehilangan rahim.
Dia mau diceraikan sama suaminya.
Itu orang sudah hampir ngebunuh kamu.
Kamu masih mikirin dia lagi.
Tunggu deh.
Kamu bisa jelasin sama aku soal ini?
Kita pulang sekarang yuk.
Baju kamu udah di tas.
Jaga Riri baik-baik ya.
Iya, Pak, aku janji.
Aku akan jaga Riri.
Hati-hati di jalan ya.
Riri itu gak bisa diomongin.
Tadi kan Andi udah bilang.
Dia mau ngurusin Riri.
Ya dia suaminya.
Biarin aja dong.
Tapi nggak bisa begitu dong, Ma.
Apa benar yang dibilang sama papa kamu tadi?
Andi nggak boleh tahu soal ini.
Suka mendramatisir aja.
Jadi benar kamu mau bunuh diri?
Mau potong buah terus kena pisau.
Udah gitu doang kok.
Aku nggak percaya.
Kok kamu gak percaya sama istri kamu sendiri sih?
Terus kalau kamu nggak percaya sama aku,
Kamu percaya sama siapa?
Sebenarnya apa yang terjadi?
Kenapa gue gak yakin sama ucapan Riri?
Apa bener gara-gara motong buah doang?
Karena sebagai istri.
Aku banyak berbohong sama kamu.
Tapi itu semua aku lakukan.
Untuk melindungi kamu, Di.
Andi, Mama senang akhirnya kamu pulang.
Iran menganggap aku nggak ada.
Aku benci sama
Aku benci sama aku benci.
kamu hamil kan
Hamil, tapi bukan sama suami kamu kan?
Kamu suami bodoh.
Dia suami bodoh.
Tanti, udah Tanti.
Si Om Ibodo.
Dia suami ibu.
Kasian kamu jadi gak waras gini.
Kamu bicara ngawur.
Kondisinya udah gak wajar.
Sampai ngamuk kayak gitu.
Syukurlah Andi gak curiga.
Kayaknya memang harus dibawa ke rumah sakit jiwa.
Mama nggak setuju kalau Tanti dibawa ke rumah sakit jiwa.
Kalian fokus aja untuk cari Haris.
Mama yakin kondisi Tanti akan membaik.
Asalkan ada Haris di sini.
Mumpung kalian ada di sini.
Kalian tolong jagain Tanti.
Mama besok mau keluar kota.
Mau coba cari pengobatan alternatif untuk Tanti.
Aku nggak setuju kalau Tanti dibawa ke pengobatan alternatif.
Dia itu lebih baik diperiksa secara medis.
Ini sudah jadi keputusan Mama.
Mama tahu apa yang terbaik untuk Tanti.